Ribuan massa buruh dari berbagai elemen masyarakat, elemen serikat buruh di Jawa Timur pada Kamis siang menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Negara Grahadi Surabaya.
Desakan kaum buruh ini pun akhirnya dikabulkan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Aksi yang diikuti ribuan buruh dari berbagai elemen serikat pekerja, serikat buruh ini dipusatkan di Gedung Negara Grahadi, Jalan Gubernur Suryo, Surabaya.
Ribuan buruh dari berbagai kota di Jawa Timur datang secara bergelombang memenuhi badan jalan di depan Gedung Grahadi.
Selain menolak upah murah untuk seluruh kabupaten dan kota, para buruh ini juga menagih janji Gubernur Jatim.
Agar segera menghilangkan disparitas upah di Jawa Timur.
Kebutuhan pokok, beras regane padha.
Para buruh menganggap saat ini disparitas upah di Jawa Timur sangat tinggi.
Hingga mencapai angka 137,33% atau selisih sebesar Rp2.073.496.
Dari UMK tertinggi Kota Surabaya sebesar Rp3.583.312.
Dibandingkan dengan UMK terendah Kabupaten Magetan sebesar Rp1.509.816.
ribuan buruh ini juga menuntut kenaikan upah sebesar dua puluh lima persen di tahun dua ribu sembilan belas
Serta penetapan upah minimum sektoral.
Untuk seluruh kabupaten dan kota di Jawa Timur.
Perjuangan para buruh ini pun tak sia-sia.
Pada Kamis 15 November 2018.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur akhirnya menaikkan upah minimum.
Di 17 kabupaten dan kota yang tertinggal dengan ring 1.
Teman-teman itu minta dua persoalan, UMK dan UMSK.
Yang UMK itu yang diminta diselesaikan soal disparitas.
Disparitas itu kategorinya ada tiga.
Disparitas kaitannya dengan ring 1 dan daerah di luar ring 1.
Disparitas kedua itu antara kabupaten dengan kota.
Disparitas ketiga itu antar kabupaten yang berdekatan. Ini.
Nah, semua sudah diselesaikan dengan keputusan 665 itu.
Kenaikan upah antara 8,49% hingga 24,57% ini pun disambut gembira para buruh.
Sebagai bentuk ungkapan rasa syukur, mereka pun menggelar tumpengan di jalan.
Jadi ini keputusan yang luar biasa dari Pak Gubernur Jawa Timur.
Pada siang hari ini, bahwasanya.
Satu-satunya gubernur di Indonesia yang telah memutuskan.
Upah minimum kabupaten dan upah minimum sektoral kabupaten kota secara bersama-sama dalam satu hari.
Ini adalah sejarah baru.
Meski telah dikabulkan, keputusan gubernur ini ternyata tak cukup memuaskan sebagian buruh.
mereka juga menuntut perdagang jatim
Mereka juga menuntut Perda Jatim.
Tentang penyelenggaraan ketenagakerjaan dilaksanakan dengan serius.
Selain persoalan disparitas upah,
Peningkatan kualitas komponen kebutuhan hidup layak sebagai dasar penetapan UMK tahun 2019 mendatang juga perlu dilakukan.
Berikutnya, kegagalan dari Pak Gubernur kami menyoroti adalah sampai detik ini.
Terkesan hanya jadi kalkulator.
barunya pemerintah ini lebih dekat kepada masyarakat lebih tahu tentang kehidupan masyarakatnya

Menurut para buruh, peningkatan kualitas kebutuhan hidup layak ini sangat penting.

Tentunya peningkatan kualitas komponen kebutuhan hidup layak ini dengan memperhatikan aspek hukum, sosial, dan ekonomi masyarakat Jawa Timur.